Ya, ada inovasi baru yang sekaligus menjadi kabar baik bagi para pecinta kopi.
Yaitu ada sebuah cangkir yang diciptakan dari bahan limbah biji kopi.
Yang mampu membuat kehangatan kopi menjadi lebih tahan lama.
Di balik kenikmatan segelas kopi, ada proses produksi yang panjang.
Saat buah kopi dipetik, kulit buahnya akan dibuang.
Demikian juga dengan kulit ari yang melapisi biji kopi.
Baru setelah itu, biji kopi dipanggang, digiling, dan diseduh.
Budaya minum kopi yang semakin mendunia.
Membuat jutaan kilogram limbah kopi terbuang menjadi sampah.
Sebuah perusahaan teknologi bernama Husky Tech berusaha memecahkan masalah ini.
Sekaligus mengambil keuntungan dari limbah kopi.
Husky Teh mengolah kulit ari biji kopi yang terbuang sia sia.
Menjadi material untuk membuat cangkir kopi.
Cangkir yang dinamai Husky Cup ini mampu membuat kopi tetap panas.
Lebih lama dari cangkir keramik biasa.
Cangkir ini memiliki ketahanan pecah.
Dan tetap bisa dicuci seperti cangkir pada umumnya.
Husky Cup juga didesain untuk bisa didaur ulang.
Walau begitu, material kulit ari biji kopi tidak berpengaruh terhadap aroma.
Maupun rasa kopi yang diminum.
Husky Cup dijual melalui situs Kickstarter.
Dengan harga berkisar dari Rp400.000 per setnya.